Cinta sama aku. Pengorbanan kamu cuma segitu.
Sudah Kakanda, aku kecewa.
Yaudah aku janji deh ya, aku bakal pindah ke sekolah kamu.
Ya, tapi kamu jangan belakangin aku terus dong.
Gitu dong, kamu baru bebek aku.
Ya udah sekarang kita jalan-jalan ke mall yuk.
Hayu, sekalian aku juga mau beliin kado buat Boy.
Eh, lewat sini.
Papi lagi sibuk gak?
Papi bisa tolong KTM bentar nggak transferin uang bulanan aku nih?
Soalnya tadi Adriana belum transfer juga dan aku udah di pom bensin.
Mau isi bensin nggak bisa bayar.
Kok lo yang ngangkat sih? Opi ke mana?
Gue tahu lo pasti mau ngadukan sama papi lo karena gue belum transfer uang jajan buat lo.
Reva, ya kan? Tapi sayangnya.
Kasian deh lo.
Emang enak gue kerjain terus lo.
Lama benar di ATM. Pikirin yang lain dong.
Tuh, lihat yang antri panjang begini. Nungguin situ doang.
Namanya Adam ya?
Harus nunggu, Pak. Sabar.
Iya sih, kelamaan, Mas.
Terus gimana nih, Neng?
Kalau begini caranya, saya bisa kena masalah dari bos saya, Neng.
Atau enggak saya tinggal aja motornya di sini, biar saya pulang naik taksi nanti baru saya bayar. Kan kuncinya juga udah Mas pegang.
Berapa, Mas, bensin yang diisi?
Ambil dari sini aja.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sebelumnya makasih ya lo udah nolongin gue.
Gue gak enak banget nih, apalagi kita belum kenal.
Aku gak minta balikin kok.
Tapi tetap aja gue ngerasa kita kan belum saling kenal.
Kayaknya aneh aja kalau tiba-tiba lo bantuin gue kayak gini.
Oke, kalau kita belum kenalan, kita kenalan dulu deh.
Nah, sekarang kita udah kenal kan?
Tapi tetap aja gue gak enak.
Gue cabut ya.
Thanks lagi ya.
Ini, Neng, kembaliannya.
Yaudah mas, makasih.
Ulang tahun Boy 2 hari lagi.
Kayak ada sesuatu yang ganjel pikiran kamu.
Aku pengen mampir ke mall sebentar, Mas.
Itu juga kalau Mas nggak keberatan.
Aku pengen beli hadiah buat Dio, Mas.
Dio adik kamu?
Yuk kita beliin buat dia.
Ayo dong, ajak Mas sekali-kali ketemu dia.
Mas juga kan pingin menyayangi adik sendiri.
Kamu jangan marah marah terus dong.
Emang kamu gak kangen liat wajah aku?
Kamu kenapa sih?
Kok kamu belakangin aku terus?
Aku bete sama Boy.
Kamu kan betenya sama Boy, bukan sama aku.
Harusnya kamu gak boleh marah-marah gak jelas gini dong.
Kamu harusnya tanya sama Boy.
Kenapa dia bisa begitu?
Kalau begini mah tadi aja boy yang suruh aku buat nganterin tuh cewek.
Nah, gini dong.
Jadi kan aku bisa ngeliat wajah kamu yang lucu dan cantik.
Ian bin Yayan.
Emang ada cewek yang mau diboncengin sama kamu selain aku?
Kamu mau jadi kayak Boy gitu?
Aku kan cuma bercanda.
Lagian gue juga terpaksa kok nganterin cewek itu.
Itu cewek minta dianterin sama Boy.
Nah, dia tuh maksa-maksa Boy terus.
Jadi ya mau gak mau.
Tapi tetep kok boy gak anterin dia sampai rumah.
Dia turun pinggir jalan.
Kalau gitu ini good news buat Reva.
Kok kamu belakangin aku lagi sayang?
Aku sekarang bete sama kamu.
Iya, aku bete sama kamu.
Soalnya kamu gak mau pindah sekolah.
Kalau kamu nggak pindah sekolah kan kita nggak bisa ketemu.
Terus kayak gitu aku nggak tahu kamu boncengin siapa lagi di sekolah itu.
Kan tadi kamu yang bilang sendiri.
Mana ada sih cewek lain yang mau diboncengin aku selain kamu.
Aku gak mau tahu.
Pokoknya kamu harus pindah sekolah biar kita sering ketemu.
tapi aku diterima
Tapi aku duit dari mana?
Gimana sayang?
Cinta itu butuh pengorbanan.
Dan ini saatnya kamu tunjukin ke aku kalau kamu cinta sama aku.
Kamu harus rela.
Yaudah, yaudah, aku siap berkorban.
Yang aku sanggup.
Apaan sih kamu?
Ternyata kamu gak cinta sama aku.
Pengorbanan kamu cuma segitu.
Sudah, Kakanda.
Yaudah aku janji deh ya.
Aku bakal pindah ke sekolah kamu.
Tapi kamu jangan belakangin aku terus dong.
Kamu baru bebek aku.
Ya udah sekarang kita jalan-jalan ke mall yuk.
Sekalian aku juga mau beliin kado buat Boy.
Soalnya Boy 2 hari lagi ulang tahun, sayang.
Lewat sini, parkirannya di sini.
Gimana? Kamu mau beli mainan apa buat dia?
Itu kan ada PS3, Mas.
Tapi tuh Xboxnya baru keluar, Mas.
Kayaknya Xbox deh.
Anak sekarang mainannya hebat semua.
Kalau zaman Mas nggak ada yang kayak gini.
Yang ada mungkin ya paling ya gitu lah.
Aku yakin Boy pasti senang banget sama hadiah ini.
Oke mbak, aku mau Xboxnya.
Boleh ya, Mas? Boleh dong. Beb, kayaknya ini.
Iya boleh.
Waduh, itu kan Adriana.
Ih, jangan jelalatan.
Matanya kenapa sih? Itu alasan banget.
Itu kayak mantannya si Boy deh.
Kayaknya aku pernah lihat dia deh.
Kamu mau ke mana, sayang?
Apa sih? Aku kok tuh mau lihat cewek itu.
Aku kayak pernah lihat.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah. Ayo kita jalan lagi aja yuk.
Bisa terlambat aku.
Aduh, bisa kena denda tahu.
Jangan-jangan Marissa sampai duluan.
Telepon gak ya?
Jangan-jangan papa udah nyampe.